Sementara di Jember, sejumlah pekerja seks komersial bersama seorang mucikari ditangkap.
Saat menawarkan prostitusi di hari Valentine.
Para pekerja seks tersebut ternyata sudah lama menjalankan prostitusi terselubung di sebuah hotel.
Ketiga tersangka yang berhasil diamankan di antaranya Agus, seorang mucikari, LM,
Serta AA2PSK yang biasa nongkrong di Hotel P di Jalan Raya Trunojoyo, Jember.
Kedua PSK mengaku kerap melakukan praktek prostitusi dengan tarif Rp350.000 sekali kencan.
Sementara sang mucikari mendapatkan bagian Rp50.000.
Dalam penangkapan ini, petugas juga mengamankan belasan kondom dan uang tunai ratusan ribu rupiah.
Sisa hasil dari transaksi.
Prostitusi terselubung ini terbongkar setelah salah seorang polisi menyamar sebagai pelanggan.
Begitu transaksi terjadi, penangkapan pun dilakukan.
Bahwa betul di Hotel P di daerah Kaliwates, Jember.
Itu memang ada hotel yang menyediakan apa yang diingini oleh pemilik kamar, dalam artian wanita. Ya.
Sementara di Gresik, perang terhadap narkoba terus berlangsung.
Sebanyak 32 pengguna dan pengedar narkoba ditangkap petugas Sat Narkoba Polres Gresik selama 12 hari.
Dari penangkapan itu, petugas menyita 1.500 pil double L, 3 gram sabu-sabu.
Serta uang jutaan rupiah hasil transaksi sebagai barang bukti.
Ironisnya dalam penangkapan ini, pengguna dan pengedar narkoba yang diamankan kebanyakan dari kalangan pelajar dan mahasiswa.
Kondisi ini menunjukkan kota Gresik kini rawan peredaran narkoba.